Permasalahan Kalijodo tidak hanya berhenti ketika warga memprotes dan lain sebagainya.
Tapi penertiban itu sudah selesai.
Masalahnya di Senayan ini yang justru sepertinya ingin memperpanjang.
Para Komisi 3 atau Panja Penegakan Hukum mereka menyebutnya di Komisi 3.
Akan memanggil Gubernur DKI Jakarta dan Kapolda Metro Jaya begitu.
pak ahok sudah menerima undangan dari komisi satu
Sempat kaget nggak? Ini Komisi 3 kenapa manggil saya?
Nih. Ya, gue cuma tanya.
Sama Kapolda aja, kapan ada waktu, jadi Kapolda nggak ada waktu.
Dia tunda, ya udah saya tunda aja.
Kan DPRD yang terhormat kan bisa panggil siapa saja.
Bisa, Pak ya?
Karena salah satu pimpinan DPR justru kali ini Fahri Hamzah begitu.
Ya, enggak, maksudnya boleh aja panggil kan.
Kalau DPR RI panggil, kita harus datang.
Tapi pertanyaannya, kamu manggil sembarangan orang tuh kamu ini siapa?
Ya kan, kalau kamu merasa saya ada urusan hukum.
Mau bilang sumber waras atau apa, kamu tanya sama KPK dong.
KPK di pihak kalian.
Tanya dong sama BP.
Mitra kerjanya langsung.
Kan kita itu dalam struktur tata negara kita.
Dan mereka juga lupa yang sok-sok manggil.
Kamu kira Ahok ini siapa?
Kok ini mantan DPR RI, bos.
Kamu kira gue siapa gitu loh.
Pak ya? Ngerti strukturnya semua kok.
Bilang urusan Alexis segala macam. Ya.
Emangnya kalau ada perbuatan asusila,
DPR, Pak.
Ke Polri dong kamu tingkatannya.
Kadang-kadang kasihan juga nih aktivis.
Mantan aktivis kayak gitu tuh.
Panja loh Pak, itu Pak yang manggil.
Makanya aku pikir ini orang ngerti nggak sih kerja gitu.
Sekarang berantem di DPR, ada yang setuju, ada yang nggak setuju. Iya.
Aku sih mau datang aja.
Dia bilang tadi ngarapin saya emosi.
Bikin mereka marah apa.
Marah sama mereka terus menghina parlemen.
Banyak yang masih mengganggu Pak Ahok ya?
Nggak juga sih.
Aku yang sering mengganggu orang kayaknya.
Orang jarang ganggu gua kayaknya.
Orang yang merasa gue ganggu aja gue pikir.
Sebagai panja DPR RI kan yang terhormat kan.
Ya. Oh, ganggu lu apa Kalijodo coba?
Aku ngomong jujur ya.
Aku pertama kali dengar kata Alexis.
Itu di kalangan anggota DPR RI yang terhormat.
Aku nggak pernah tahu tuh Alexis.

Belum pernah aku injak Alex.
Aku nggak tahu Alexis.
Aku tahu tuh Hotel Grand Ancol punya teman saya.
Saya waktu gereja suka rapat di situ.
Justru dari anggota DPR sendiri ya?
Makanya kalau mau boleh jagoan.
CCTV Alexis kita minta aja lah suruh polisi.
Mau lihat siapa yang langganan ke situ.
Habis siaran CNN langsung dihapus semua.
Sama kayak ring satu untuk ini ya, kabel.
Aja lah.
Yang kasus-kasus artis itu loh.
Coba dibuka dong. Siapa pelanggannya?
Jangan-jangan ada oknum dewan kali di situ di dalam.
Udahlah, nggak usah ngomong-ngomong gede lah gitu.
Gini deh Pak.
Bapak berkuasa anggota DPR RI dari Komisi 3.
Banyak apartemen mewah itu punya CCTV.
Bapak bisa paksa mereka.

Kita mau lihat siapa yang punya simpanan.
Nggak punya simpanan ke apartemen.
Jangan-jangan banyak anggota dewan yang suka siang-siang masuk ke apartemen.
Karena ada CCTV.
Dengan kekuasaan anggota dewan.
Saya bantu tutup semua apartemen nanti.
Kita minta CCTV sekarang. Nah, ini.
Lihat siapa yang hadir.
Termasuk yang apartemen.
Semua apartemen di up.
Siapa yang sering datang ke apartemen?
Kan berkuasa dong.
Iya. Berani nggak panja Komisi 3? Buka-bukaan.
Baik, ini jangan-jangan nanti.
Ayu, Panja yang terhormat.
Penegakan hukum, kita minta CCTV cukup. Ya.
Kita lihat siapa yang keluar masuk hotel.
Keluar masuk ke kamar. Ya.
Keluar masuk ke apartemen.
Sita aja yang Alexis Malioboro.
Semua.
Ya, yang akan disampaikan.
Baik, kita akan lihat nanti seperti apa.
Apakah memang jadi memanggil atau
Jangan-jangan nanti ada penghapusan CCTV.
tapi sementara ini
cctv per hari ini tayang kapan
CCTV per hari ini tayang kapan CNN Indonesia? Per hari ini CCTV bisa hilang, yang kemarin-kemarin saya curiga udah.
Oke. Gitu aja udah. Ya.
kemungkinan kita akan menayangkan malam ini pak
Nanti kita akan lihat respon dari Komisi.
Mungkin sekarang dikawal. Langsung dihilang.
Tuh potongan CCTV semua. Oke. Ya.
Apartemen semua, kita minta aja.
Hotel Mulia juga tuh.
jangan jangan nama tokoh besar semua nanti
Di TV semua. Termasuk ini aja deh.
Minta tolong Pak Jusuf Kalla batalin.
Minta polisi keluarin nama-nama orang yang.
Mengungkap yang menjadi langganan.
Suruh terbuka aja.
Saya mau lihat ada nggak? Jangan-jangan.
Ada yang terhormat lagi di dalam.
Anggota panja juga begitu ya.
Pak Ahok. Buka dong kalau mau sok-sokan sama saya. Baik.
Pak, ini sekarang kita beralih ke soal
Yang cukup mengejutkan begitu ketika.
Hampir semua media mendapatkan gambarnya.
dan sebenarnya ini menjadi pertanyaan pertama saya
Cuman gara-gara ada Pilgub DKI itu.
Saya undur sedikit. Ini pertanyaan Pak.
Kok bisa ada kabel 20 truk itu ada di
Gorong-gorong, Pak.
Walau alam gue nggak tahu.
Gue juga nggak tahu tuh. Yang jelas kalau juga orang curi kabel juga dari mana kabel gitu banyak satu.
Iya, pencuri kabel.

Mungkin bisa dikoreksi Pak Ahok, tapi yang saya dengar.
Dari Kapolda terakhir kecil.
Kemungkinan ini sabotase, Pak.
Ini proyek kelalaian dan lain sebagainya.

Pun saya kira nggak sampai
Lima truk. Iya. Iya.

Iya.
Ya nggak mutar.

ya kamu tarik aja
Selatan satu kabel. Dan ring
Satu kabel ditarik misalnya.
Dikupas seluruh kabelnya dari.
54 dong, pasti satu kan. Iya.
Nah, terus kok nggak ada
PLN yang mati lampu kalau kabelnya.
Dicuri. Kamu berani potong.
Kabel PLN nggak di bawah?
Ya nggak berani dong, Pak. Berani nggak potong?
Udah mati pun kamu nggak tahu.
Ini PLN apa masih hidup, apa kamu berani?
Kalau PLN, kabel PLN.
Berani potong nggak? Ada air lagi loh.
Iya. Ini kan pembungkus supaya di air.
Nyambung listrik, kamu berani motong nggak?
Kalau lihat ada kabel nongol di air.
Aku nggak berani turunin kaki udah.
Takut ada bocor ke strum.
berarti ada yang sengaja masukin
Aku nggak tahu, aku kan kesalahan sama polisi.
Polisi mau bilang apa kan hak polisi.
Sudah pernah diperiksa CCTV sekitar ring 1?
Mati. Oh, mati. Katanya nggak ada. Makanya.
Ini kok jadi mirip-mirip kayak kejadian Waduk.
Pluit yang banjir tergenang.
Kejadian underpass Dukuh Atas.
Yang kabelnya digunting.
Katanya digigit tikus.
Terserah aja orang tafsir.
Saya logika gitu aja.
Kalau itu kabel listrik.
Kalau dia tahu aliran sudah tidak ada.
Berarti ada oknum PLN yang.
Sampaikan dong ke tukang curi.
Gue ada kabel listrik yang
Nah, terus kalau dia udah dipotong, kan ini dimatiin.
Terus begitu nyala kok gedung-gedung sini.
Nggak mati lampu. Nggak ada yang mati.
Oh, itu udah ganti kabel lama, nggak mungkin dibebasin.
Berarti ada oknum.
PLN terlibat dong.
Mencuri listriknya dia sendiri.
Itu kau curi listriknya sendiri.
Dia ngupas di situ, kok bisa gitu banyak?
Kalau curi listrik kenapa nggak angkut?
Tempat lain mau pastinya lebih aman.
Ngapain kamu pengap di situ?
Untuk Dan 25
Saya kira ya kalau ngupas.
Itu satu malam dua malam nggak cukup loh. Nggak cukup.
Dan membawa ke sana juga pasti akan.
Berapa orang coba?
Terus berarti ada kabel lain.
Sengaja dibawa ke situ, ngupas di situ.
Ngapain kamu ngupas di situ?
Bawa aja ke Tangerang, ke Depok.
Di gudang tertutup. Kerjanya santai, rame-rame.
Di situ kerja bisa berapa orang ngupas?
saya kira seharusnya
Sebulan nggak selesai tuh ngupas kabel.
Kalau 5-10 orang kerja.
Bisa nggak ruang itu sempit 5-10?
Orang kerja di dalam.
Siang malam itu cuma boleh kerja malam hari lagi loh.
Artinya bisa sebulan lebih, Pak, ya?
Jadi kan ya udahlah, saya nggak bisa jawab.
Ada 25 truk sampai kemarin.
Ini udah 27 saya kira. Oke.
Masih terus nambah ya? Nambah ini. Nah, gimana mau jelasin?
Sama atau? Masuk kita masih sama.
Itu kan pusat ke air.
Masih polisi ya forensik lah apa saya nggak ngerti.
Biarin aja lah.
Pokoknya Jakarta nggak banjir lah.
Mau setan yang taruh kayak.
Oke Pak Ahok, kami mengucapkan terima kasih.
Telah meluangkan waktu untuk menjawab semua hal.
Yang selama ini muncul di media massa.
Maupun media sosial. Terima kasih. Selamat malam.